Di Jawa Timur ada 21 kabupaten kota yang memenuhi syarat untuk melaksanakan vaksinasi COVID-19 pada anak usia 6 hingga 11 tahun.
Namun baru 8 kabupaten kota yang sudah melakukan penyuntikan dosis pertama.
Hal ini terjadi karena masih ada beberapa sekolah di kabupaten kota di Jawa Timur yang belum siap dengan infrastruktur dan tenaga kesehatan.
Kota Surabaya menjadi kota yang terbanyak dalam pemberian vaksin COVID-19 pada anak usia 6 hingga 12 tahun.
Dari target 246 ribu anak, sudah 25 ribu lebih yang mendapatkan vaksin COVID-19 dosis 1 di hari pertama.
Kemarin kita sudah melakukan vaksinasi kepada 27.342 anak-anak usia 6 sampai 11 tahun yang tersebar di 8 kota atau kabupaten di Jawa Timur.
Dan Surabaya ini yang menjadi lokomotifnya, karena di Surabaya ini kemarin ada 25.741 anak-anak yang sudah divaksin.
Proses vaksinasi pada anak usia.
6 hingga 11 tahun di Jawa Timur ini terus dipantau dan dievaluasi Komda KIPI Jatim.
Hasilnya hingga hari kedua, belum ada catatan anak-anak yang mengalami gejala kipi berat.
Nah, pada vaksin COVID umur di bawah 12 ini kan baru 2 hari.
Jadi terlalu awal untuk mendapatkan angka yang besar dan kami terus mengumpulkan angka ini.
Tidak.
Ada sesuatu yang istimewa seperti laporan-laporan yang ada di luar negeri sebelumnya.
Di mana vaksin ini pada anak relatif aman.
Dan hal-hal yang terjadi setelah vaksinasi hampir sama dengan dewasa, tidak ada sesuatu yang khusus.
Ada 2 juta lebih anak usia 6 hingga 11 tahun yang menjadi sasaran vaksin COVID-19 di Jawa Timur.
Targetnya dalam waktu 3 bulan, vaksin COVID-19 pada anak usia di bawah 12 tahun di Jawa Timur bisa selesai.
Sementara vaksinasi anak usia 6.
11 tahun di Semarang yang digelar Polda Jateng.
Kamis 16 Desember 2021 diikuti oleh 1.000 anak.
Kapolda Jateng Irjen Ahmad Lutfi menegaskan pihaknya siap jemput bola secara mobile.
Membantu vaksinasi anak di berbagai lokasi termasuk di sekolah.
Target vaksinasi adalah 1.000 dosis per hari.
Tim Liputan CNN Indonesia.